Politikus Partai Gerindra Permadi menjalani pemeriksaan di Ditreskrimsus Polda Metro Jaya pada Senin siang.
Ia diperiksa terkait dengan video ceramahnya yang menjadi viral karena adanya ajakan melakukan revolusi.
Permadi mengaku siap menjalani proses pemeriksaan.
Permadi tiba di gedung Ditreskrimsus Polda Metro Jaya pada pukul 10.39 waktu Indonesia Barat, didampingi penasihat hukumnya.
Ia menyatakan ceramahnya tentang revolusi di gedung DPR tidak bermaksud makar.
Permadi menyebut seruan revolusi yang dimaksud meniru ajaran Bung Karno.
Menurut Permadi, revolusi ajaran Bung Karno adalah revolusi yang belum selesai agar bangsa Indonesia berdikari.
Ia pun mengaku tidak pernah melakukan makar dan kebijakan Bung Karno memperbolehkan menyerukan revolusi yang belum selesai.
Adapun penasihat hukum Permadi.
Yaitu Hendarsam, meminta penyidik untuk mempertimbangkan kondisi kesehatan Permadi yang sudah berusia 80 tahun dalam melakukan pemeriksaan.
Saya tidak pernah makar. Kalau makar tuh makan ayam bakar.
Ya harus siap. Kalau diperiksa polisi, siap tidak siap harus menghadap.
Selanjutnya, produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan sudah berada di Polda Metro Jaya.
Selamat siang Arief. Arief, sejauh ini bagaimana jalannya pemeriksaan terhadap Permadi sampai saat ini?
Ya, selamat siang Alfian. Hingga siang hari ini proses pemeriksaan terhadap Permadi masih terus berjalan.
Dan memang diprediksi pemeriksaan yang kedua terhadap saksi terlapor Permadi ini tidak akan memakan waktu sebentar.
Karena memang pada pemeriksaan minggu lalu itu Permadi bahkan menjalani pemeriksaan selama maraton.
Kurang lebih dari 10 jam.
Dan oleh sebab itulah berkaca dari pemeriksaan pertama yang dijalani oleh Permadi.
Dari pihak penasihat hukum Permadi Hendarsam tadi menyampaikan.
Meminta kepada pihak penyidik untuk mempertimbangkan kondisi fisik Permadi yang saat ini sudah berusia 80 tahun.
Dan itu pun diakui oleh Hendarsam bahwa akibat pemeriksaan maraton pada pekan lalu.
Itu proses recovery kesehatan Permadi berjalan lambat.
Dan oleh sebab itulah untuk pemeriksaan pada hari ini.
Hendarsam sangat memohon sekali kepada penyidik agar memperhatikan faktor kesehatan.
Dan bisa diberikan waktu yang lebih singkat jika dibandingkan dengan pemeriksaan sebelumnya.
Dan memang Permadi pada pemeriksaan yang kedua pada hari ini terkait dengan video viralnya.
Pada saat ia berceramah mengisi suatu acara di DPR mengenai ajakan revolusi.
Dan Permadi berkilah bahwa seruan revolusinya ini meniru dari ajaran Bung Karno.
Di mana Bung Karno memang membolehkan kepada rakyat Indonesia untuk terus melakukan revolusi yang belum selesai.
Bahkan Permadi menggarisbawahi revolusi ini.
Maksud ini adalah revolusi yang bukan mengarah kepada makar.
Namun revolusi untuk membuat agar bangsa Indonesia menjadi bangsa yang maju dan berdikari.
Salah satunya adalah revolusi mental, di mana bangsa Indonesia yang tadinya adalah bangsa yang terjajah.
Menjadi bangsa yang tidak terjajah.
Lalu revolusi ekonomi di mana Indonesia bisa mandiri dengan produk-produknya sendiri.
Dan bisa menjadi bangsa yang berdiri di atas kakinya sendiri.
Lalu ada juga revolusi industri, di mana Indonesia memiliki produk dalam negeri.
Yang bisa bersaing di industri tingkat internasional.
Dan juga revolusi luar negeri, di mana revolusi politik luar negeri ini.
Indonesia bisa menolak bantuan bantuan asing yang dianggap menjerumuskan seperti bantuan dari IMF.
Dan itulah yang diargumenkan oleh Permadi tadi sebelum memasuki gedung di Ditreskrimsus Polda Metro Jaya.
Dan bahkan tadi sambil berkelakar.
Permadi mengatakan makar yang dituduhkan itu menurut dia adalah makan ayam bakar.
Jadi itu bukan tindakan pidana makar.
Dan Permadi sendiri mengaku hari ini sangat siap menjalani pemeriksaan.
Dan ia tidak membawa alat bukti apa pun dan ia hanya bermodalkan dirinya saja.
Untuk memberikan keterangan kepada penyidik.
Selain Permadi sendiri, apakah ada pihak-pihak lain atau saksi-saksi lain yang juga akan diperiksa menjalani pemeriksaan?
Untuk mendalami kasus.
Dugaan makar yang disampaikan oleh Permadi ini?
Untuk kasus dugaan makar untuk Permadi memang tidak ada saksi lain.
Karena memang pemeriksaan Permadi pada hari ini sebagai saksi terlapor.
Ia sendiri yang memang dilaporkan dan diusut oleh Siber Barreskrim di Treskrimsus Polda Metro Jaya.
Namun untuk hari ini di Polda Metro Jaya untuk pemeriksaan lain terkait kasus dugaan pidana makar.
Itu ada Ustadz Sambo yang dipanggil untuk sebagai saksi untuk tersangka Egy Sujana.
Dan dari informasi yang saya dapat,
Tadi Ustadz Sambo sudah masuk ke gedung Direktorat Kriminal Umum sekitar pukul 11.
Untuk menjadi saksi untuk tersangka Egy Sujana.
Dan saat ini Ustadz Sambo masih di Dirkrimum untuk menjalani pemeriksaan.
Dan memang belum ada tanda tanda keluar selesai menjalani pemeriksaan.
Baik, terima kasih Arief Kurniawan dari Polda Metro Jaya.